Sebelum hilang kontak, pesawat Sriwijaya Air SJ182 yang jatuh sempat mengalami penurunan ketinggian secara signifikan.
Sempat tercatat di ketinggian lebih dari 10.000 kaki, pesawat turun drastis hingga 250 kaki.
Pesawat lepas landas dari Bandara Soekarno-Hatta sekitar pukul 14.20 waktu Indonesia Barat.
Menit berselang, pesawat sempat mencapai ketinggian 10.900 kaki.
Dan sebelum akhirnya diduga mengalami penurunan ketinggian secara drastis.
Data terakhir di Flight Radar 24 menunjukkan pesawat ada di ketinggian 250 kaki.
Lokasi terakhir pesawat itu berada di wilayah Kepulauan Seribu di perairan antara Pulau Laki dan Pulau Lancang.
Dan hingga dilaporkan hilang pada radar pada pukul 14.39 waktu Indonesia Barat.
Pesawat ini sebelumnya dijadwalkan tiba di Bandara Supadio Pontianak pada pukul 15.15 waktu Indonesia Barat.